Kok tanknya nggak ada sih?
Ih, kok malah kotoran kucing sih?
Dewi jatuh di dalam. Dewi, Dewi, Gun.
Dewi kena kanker, Papi.
Dan stadiumnya udah lanjut.
Iya.
aku yang bawa kamu kesini
aku yang bawa kamu kesini
Jangan terlalu banyak bergerak.
Kamu masih lemah.
Profesor Irawan bilang kamu harus banyak istirahat ya.
Kamu udah menolong aku lagi.
Ini sudah lengkap.
Dan sudah cukup kuat.
Jadi prosesnya seperti apa, Pak?
Saya sudah tidak sabar.
Ingin masuk ke jajaran direksi.

Saya akan urus semua berkas ini.
Dan kalau tidak ada halangan.
Paling lambat dalam waktu satu minggu.
Semuanya sudah selesai.
Kalau perlu besok sudah selesai.
Saya akan usahakan sebelum satu minggu, Bu.
Dan saya akan segera menghubungi Ibu.
Kalau semuanya sudah selesai.
Kan mulai sekarang ada Abi nih.
Aldi yang jagain Tante Dewi.
Jangan malam ini.
Kan besok Abi mesti sekolah.
Lagian Tante Dewi baik-baik aja.
Kalau baik-baik aja.
Itu bukan senyum.
Ada yang sakit mau dipanggil dokter?
Sebentar saya bantuin.
Tante Dewi kenapa?
Dewi gak apa-apa.
Tante Dewi mau ke toilet ya.
Oke, sini, sini.
Oke, sebentar ya.
Mah, Bibi Dewi sakit, kok Mama nggak jengukin sih?
Ngapain juga sayang mama jengukin? Di sana kan banyak yang jagain.
Lagian ya, Bibi Dewi itu pura-pura sakit.
Terus itu pingsannya juga pura-pura.
Mah, sepi ya nggak ada Abi.
Bener juga ya. Mumpung rumah lagi sepi, mendingan aku ambil tangnya sekarang.
Mama ambil air putih dulu ya.
Oke sayang, tunggu sebentar.
Pelan-pelan, pelan-pelan ya.
Oke, pelan-pelan ya.
Nanti gantungin di dalam ya.
Hati-hati ya, saya tunggu di sini ya.
Kok nunggu kayak gini sih?
Kemarin kan gak ada apa-apanya.
Kok tanknya nggak ada sih?
Ih, kok malah kotoran.
Kucing sih? Dewi!
Jatuh di dalam. Dewi!
Saya dobrak pintunya, Dewi.
jatoh di dalam